Gelak tawa muncul dari anak-anak dan para orang tua ini.
Mereka adalah korban dari kebakaran yang menghanguskan setidaknya 6 rumah di Pondok Kopi, Jakarta Timur beberapa waktu lalu.
Satu persatu anak-anak dari warga sekitar dengan antusias turut mendatangi dan menyaksikan atraksi dari para badut.
Trauma healing ini tidak hanya menyemangati anak-anak korban kebakaran.
Namun juga menghibur rasa jenuh warga di masa pandemi COVID-19.
WD. Semuanya sangat membantu ya kan, agar rasa trauma kepada anak-anak tidak berkepanjangan.
Lalu juga membuat anak-anak lebih senang, gembira.
Hiburan ini datang dari para badut dari komunitas Aku Badut Indonesia pada Jumat sore di salah satu posko bantuan.
Penting ya, karena trauma anak-anak itu sangat luar biasa ya dampaknya.
Karena mungkin dengan trauma ini mereka sudah tidak mau bermain lagi.
Atau merasa takut, paranoid yang luar biasa terhadap apa yang pernah dia terjadi.
Nah, Abi hadir di sini untuk memberikan suatu hiburan yang menarik untuk anak-anak kembali lagi pulih.
Sebelumnya kebakaran melanda 6 rumah warga di kawasan Pondok Kopi, Jakarta Timur.
Pada Minggu lalu.
Insiden ini meninggalkan rasa trauma.
Khususnya anak-anak yang menyaksikan kobaran api melahap habis rumah warga.